Di negara ini memakai masker wajib hukumnya, ada undang-undangnya.
Lah, di Masjid Al-Amanah, Medan Satria, Kota Bekasi, Jawa Barat, beda perkara.
Layaknya punya negara sendiri, mereka pun bikin aturan sendiri.
Mau masuk masjid tak boleh pakai masker.
Jangan pakai masker, ini kan masjid.
Jadi kita ada perbedaan antara masjid dengan pasar.
Al-Quran Surah Al-Imran ayat 96.
Awalnya RO melakukan sholat karena memakai masker, dirinya dilarang oleh beberapa orang pengurus masjid.
Ia dibentak, diceramahi, plus bonus dicacimaki.
lu mau berikut masjid
Peraturan.
Pelan-pelan ini.
Tahu gua nggak berani.
Mungkin 27 April adalah hari sial bagi RO.
Bulan Ramadan mau lebih dekat dengan Tuhan, justru masker jadi halangan.
Kata Kementerian Kesehatan, masker itu tak hanya melindungi diri kita, tapi juga orang lain.
Makanya protokol kesehatan ini diwajibkan.
Tapi ya susah kalau berbeda dengan pihak yang merasa lebih tinggi dari pemerintah.
pemerintah penaturan ulama penaturan
karyong berarti itu pemerintah
Perdebatan masih berjalan.
Buat mereka, pakai masker di masjid diharamkan.
Perdebatan kian panas.
Para pengurus masjid tersulut emosi.
Mau bulan puasa atau tidak, ia tak peduli.
Salah satu pengurus bahkan sampai kelepasan diri.
Jauh sekali dengan sifat saling mengasihi.
Ro melaporkan ke polisi sekaligus Satgas COVID-19 di lokasi.
Ujung-ujungnya seperti biasa, standar, minta maaf.
Kedua pihak sepakat mediasi dan damai di Mapolsek Medan Satria.
Pihak masjid berjanji tidak akan melakukan pelarangan bagi jamaah.
Yang memakai masker saat melaksanakan sholat di dalam masjid.
Sayang, saat memberikan keterangan, pemuda yang bentak-bentak RO tak muncul dalam kamera.
Ini PR besar sekaligus kritik bagi penanganan COVID-19.
Di Indonesia. Lebih jelilah.
Melihat potensi pelanggar aturan kekarantinaan kesehatan.
Perilaku para pengurus masjid tadi kan menghalang-halangi penyelenggaraan kekarantinaan kesehatan.
Hukumnya pidana maksimal 1 tahun penjara atau denda maksimal 100 juta rupiah.
Mungkin para pengurus Masjid Al-Amanah lupa.
Dalam surat edaran Menteri Agama Nomor 15 Tahun 2020.
Masyarakat wajib menggunakan masker sejak keluar rumah.
Dan selama berada di area rumah ibadah.
Tapi ya susah kalau sudah merasa lebih tinggi derajatnya dari pemerintah.
Padahal tujuannya baik, bukan mencari yang lebih berkuasa atau tidak.
Langkah ini hanya ikhtiar agar masyarakat Indonesia tidak terpapar virus corona yang berbahaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.